Saudara, penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana akan segera menggelar rapat koordinasi penanganan banjir di Jawa Tengah.
Rakor atau rapat koordinasi akan membahas modifikasi cuaca dan penambalan tanggul Sungai Wulan yang mengakibatkan banjir besar tahap kedua di wilayah Karanganyar, Demak.
PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana datang ke Grobogan untuk memantau perkembangan penanganan banjir.
Nana Sudjana memantau dapur umum di shelter Dinas Sosial Grobogan dan posko pengungsian di kantor PCNU Grobogan.
Menurut Nana Sudjana, hujan masih akan berlangsung dalam beberapa hari ke depan sesuai dengan prediksi BMKG.
Karena itulah dia akan segera menggelar rapat koordinasi bersama BMKG dan para pihak yang terlibat dalam penanganan banjir.
Rakor akan membahas modifikasi cuaca untuk menurunkan intensitas hujan.
Jika intensitas hujan masih tinggi, dikhawatirkan bencana akan terus terjadi.
Rakor juga akan membahas penambalan tanggul Sungai Wulan yang mengakibatkan banjir besar tahap kedua di wilayah Karanganyar, Demak.
karena di jawa tengah ini sudah cukup banyak bencana terkait banjir rongsol susah banjir
Tanggul Sungai Wulan pada bulan lalu. Rifai Handoko.